banyak banyak duit ah bang bang balikin banget aku balik balik balik balik balik balik balik
Jangan-jangan kita makan enak. Eh, makan cepetan. Ini ayam. Assalamualaikum. Ayam. Makan nih. Ini masak banyak. Ada ayam, telur nih.
Tadi aku ketemu Bu Ringgo di tempat kerja.
Ibu ngapain sih pakai pinjam perhiasan segala sama Bu Ringgo?
Iya, nanti ibu akan balikin kok, Sul.
Ibu pengen punya perhiasan emas seperti ibu-ibu yang lain.
Ibu kan juga pengen Sul dihargain sama ibu-ibu.
Ibu-ibu yang lain ibu pengen, Sul.
Tapi nanti ibu akan balikin kok, Sul.
Berilah hidayahmu untukku dan keluargaku ya Allah.
Sayangilah ayah dan ibuku.
Lindungilah mereka ya Allah.
Sayangi mereka sebagaimana mereka menyayangiku sewaktu kecil.
Cukupkanlah kami dari segala kekurangan kami, ya Allah.
Dan jangan sampai kemiskinanku ini.
Menjadikanku orang-orang yang kufur.
Tolongin, tolongin. Bu, ibu, ibu pingsan, Bu. Bu, ibu.